Dahulu kala, hiduplah pasangan yang masih muda di rumah yang sederhana. Mereka belum mempunyai anak dan mereka berharap memiliki anak perempuan. Di rumah tersebut terdapat jendela kecil dengan pemandangan taman yang indah. Taman tersebut dipenuhi bunga dan
Dari seorang penyihir yang sangat hebat, dan semua orang takut kepadanya. Suatu hari, sang wanita dari pasangan tadi berdiri depan jendela, dan dia melihat pohon lettuce yang tumbuh dengan indah. Tanaman tersebut betul-betul segar dan hijau, membuat si wanita ini menginginkannya dan mengatakan kepada suaminya. Ini adalah keinginanku dari dulu, memakan lettuce yang sangat segar.
Tapi itu milik penyihir.
Oh, ayolah, aku mohon. Aku benar-benar ingin memakannya.
Aku tidak ingin memakan apa pun selain daripada lettuce itu.
Sang pria mulai khawatir dan berpikir bagaimana dia bisa mendapatkannya.
Keinginan ini terus bertambah setiap harinya dan tidak tahu bagaimana cara mendapatkannya.
Istrinya semakin sedih hingga jatuh sakit.
sang suami membawanya
Membawakan berbagai macam makanan untuk sang istri, namun semua ditolak.
Dia hanya menginginkan lettuce itu.
Sang suami merasa takut dan satu malam dia memutuskan untuk mengambil lettuce tersebut.
Sudah, jangan sedih, sayang. Aku akan membawakanmu beberapa lettuce.
Tapi itu sangat berbahaya, sayang.
Daripada aku harus membiarkanmu meninggal, lebih baik aku ambil beberapa lettuce.
Dan ketika hari mulai gelap, sang suami mengumpulkan keberanian untuk memanjat tembok-tembok besar dari taman milik penyihir.
Dia mengambil dengan segera segenggam lettuce dan memberikannya kepada istrinya.
Istrinya memakan dengan serakah dan mulai merasa membaik.
Namun segenggam lettuce tidaklah cukup.
Rasanya sangat nikmat dan membuat hasratnya untuk memakan lettuce bahkan bertambah 3 kali lipat.
Keesokan harinya, sang pria sekali lagi memanjat pagar sementara hari semakin gelap.
Namun kali ini dia melihat sang penyihir telah menunggunya.
Kau memanjat ke tamanku dan mengambil beberapa lettuce.
Kau akan menyesalinya.
Oh, aku mohon maafkan aku.
Istriku hamil dan dia melihat lettucemu dari jendela rumah.
Kemudian dia menginginkannya.
Kalau dia tidak makan lettuce, dia bisa meninggal.
Kenapa kau tidak permisi dulu padaku?
Ya, aku takut.
Kalau kau tidak mengizinkanku mengambilnya.
Kalau begitu keadaannya, aku persilahkan kau ambil sebanyak yang kau mau.
Tapi ada satu syarat.
Kau?
Harus memberikan kepadaku anakmu nanti.
Dengan ketakutan, sang pria menerima kesepakatannya.
Seiring berjalannya waktu, lahirlah seorang bayi.
Mereka berdua sangat bahagia.
kau akan menyesalinya
kau akan menyesalinya
Hahaha.
Tidak lama kemudian, sang penyihir datang.
Dan memberikannya nama Rapunzel dan membawanya pergi.
Meninggalkan kesedihan pada kedua orang tuanya.
kau akan menyesalinya
kau akan menyesalinya
kau akan menyesalinya
Sang penyihir mengunci Rapunzel di dalam menara yang jauh terletak di dalam hutan.
Tanpa ada pintu dan tangga.

Hanya ada jendela.
Yang terletak di atasnya.
Rapunzel tumbuh di sana.
Dan yang dia tahu ibunya adalah sang penyihir.
Selama dia tumbuh, rambut emasnya pun tumbuh terus dengan sangat panjang.
Sang penyihir menyadari ada kekuatan penyembuh ajaib di rambut Rapunzel.
Maka dia tidak pernah memotong.
Ketika penyihir itu ingin masuk,
Dia berdiri dan memanggil Rapunzel.
Rapunzel, oh Rapunzel, turunkan rambutmu. Ini ibumu, sayang.
Rapunzel memiliki rambut emas yang sangat indah.
Seperti pintalan emas.
Saat dia mendengar suara sang penyihir,
Dia menurunkan rambutnya melalui jendela hingga ke tanah.
Sang penyihir memanjat ke atas dengan bantuan rambut emas panjang milik Rapunzel.
Seiring bertumbuhnya Rapunzel, dia ingin sekali keluar rumah dan melihat dunia luar.
Tetapi sang penyihir memberitahukan bahwa dunia luar sangatlah keras dan kejam.
Dia bisa terbunuh jika dia keluar.
Aku membawamu ke sini supaya kau aman.
Saat Rapunzel menginjak 16 tahun, dia kembali meminta untuk keluar sebagai hadiah ulang tahunnya.
Aku sedang memikirkan sesuatu.
Aku menginjak 16 tahun.
Kurasa aku cukup dewasa untuk merayakan ulang tahunku.
Apa? Tidak boleh.
Aku telah membaca mengenai dunia luar dan kelihatannya sangat luar biasa.
Semua orang-orangnya, makanan, lampu, dan semuanya.
Sudah kujelaskan betapa kejamnya dunia luar.
Kau sangat aman di sini.
Aku mohon, Ibu, banyak hal yang bisa kulakukan. Banyak yang kupelajari dan banyak yang kulihat.
Ku bilang tidak, Rapunzel.
Aku bisa menjaga diri. Aku sudah besar, Bu.
Lihat dirimu, kau ceroboh. Aku tidak mau orang memanfaatkanmu.
Kau tidak akan pernah meninggalkan menara ini. Tidak boleh.
Aku melakukan ini karena aku mencintaimu.
Aku hanya ingin melihat keindahan kota, setidaknya sekali saja.
Kuharap ada yang bisa membawaku ke sana.
Setahun dua tahun berlalu.
Datanglah seorang pangeran berkuda yang menembus ke dalam hutan dan mendengar seseorang bernyanyi.
Saat pangeran mendekati menara, dia mendengar suara indah yang membuatnya berhenti untuk mendengarkannya.
Rapunzel yang menghabiskan waktu dengan bernyanyi dengan suara merdunya.
Pangeran ingin sekali naik ke atas, lalu dia mencari pintu.
Namun dia tidak menemukannya.
Dia pulang kembali ke rumahnya.
Namun dia sudah telanjur jatuh hati dan membuatnya kembali setiap hari untuk mendengar suara merdu Rapunzel.
Suatu hari, dia berdiri di belakang pohon.
Dan melihat penyihir datang, lalu mengatakan,
Rapunzel, oh Rapunzel, turunkan rambutmu untukku. Aku ibumu, sayang.
Kemudian Rapunzel menurunkan rambut emasnya dan penyihir pun naik ke atas.
Ternyata itu tangganya untuk ke atas. Harus coba untuk suatu saat nanti.
Keesokan harinya, ketika hari sudah mulai gelap, dia menuju menara dan memanggil.
Rapunzel, oh Rapunzel, turunkan rambutmu untukku. Ini ibumu, sayang.
Dan pangeran pun naik.
Awalnya, Rapunzel sangat ketakutan ketika ada pria yang belum pernah dia lihat naik ke atas.
Aku adalah pangeran.
Bagaimana kau bisa sampai ke sini?
Pangeran mengatakan bahwa hatinya sangat tersentuh oleh nyanyian Rapunzel.
Dan tidak akan tenang sebelum bisa menemukan orang yang menyanyikannya.
Rapunzel tidak lagi merasa takut, dan sang pangeran memuja kecantikannya.
Dia menanyakan kepada Rapunzel.
Maukah kau menikah denganku? Maukah kau menjadi istriku?
Rapunzel berpikir dalam hati.
Dia bisa menyayangiku lebih dari ibuku, dan dia juga akan membawaku ke kota dan memperlihatkanku dunia luar.
Dia menerima permintaan pangeran dan menggenggam tangan pangeran.
Tapi aku tidak tahu bagaimana untuk turun. Kalau aku menurunkan rambutku, bagaimana aku bisa keluar?
Baiklah, akan kupikirkan caranya, dan aku akan kembali besok dan membawamu dari sini.
Saat pangeran turun dari menara, sang penyihir melihatnya dan menyadari akan apa yang terjadi.
Turunkan rambutmu untukku. Ini ibumu, sayang.
Beraninya kau keluar dari sini.
Kau sudah kubesarkan.
Bagaimana bisa kau mengkhianatiku? Kau akan dapat hukuman.
Dengan amarahnya, dia memegang rambut indah Rapunzel.
Lalu dia mengambil gunting dan segera menggunting rambut indah Rapunzel.
Dengan tanpa ampun, dia mengirim Rapunzel ke gurun yang sangat-sangat jauh.
Keesokan sorenya, penyihir menunggu pangeran untuk datang.
Dan ketika pangeran datang, dia memanggilnya.
Rapunzel, oh Rapunzel, turunkan rambutmu untukku.
Sang penyihir jahat menurunkan rambut Rapunzel yang telah dipotong.
Pangeran pun naik ke atas, tapi bukan Rapunzel yang ditemuinya di sana.
Melainkan sang penyihir dengan tatapan jahatnya.
Aha, kau datang untuk Rapunzelmu tersayang.
Dan dia sudah tidak tinggal di sini lagi.
Kau kehilangan dia.
Dan tidak akan pernah melihatnya lagi.
Sang penyihir mendorong pangeran.
Pangeran jatuh ke atas duri dan menusuk matanya hingga buta.
Karena tidak bisa melihat apa-apa, pangeran mengembara di hutan.
Dengan memakan rumput dan juga akar, dia mengembara selama bertahun-tahun.
Akhirnya, dia sampai di gurun.
Dan mendengar suara merdu yang dikenal.
Lalu dia berkata.
Rapunzel, apakah itu kau?
Rapunzel mengenalinya dan dia mulai menangis.
Air matanya mengalir jatuh ke mata pangeran.
Dan seketika itu juga, mata pangeran bisa melihat dengan jelas seperti sedia kala.
Mereka kembali ke kerajaan dan disambut dengan sukacita.
Raja dan ratu sangat bahagia mendapati pangeran kembali.
Kemudian, warga sadar bahwa Rapunzel adalah anak perempuan yang diambil oleh penyihir jahat.
Kemudian Rapunzel mencari orang tua kandungnya.
Akhirnya mereka berjumpa.
Di sisi lain, mereka dapat kabar bahwa sang penyihir telah meninggal.
Dan mereka senang melihat Rapunzel tumbuh dengan cantik.
Mereka berdua menikah.
Dan sang raja merayakannya dengan seluruh seisi kerajaan.
Seluruh kerajaan dipenuhi cahaya dan kebahagiaan.
Ada musik, tarian,
Dan mereka pun hidup bahagia selamanya.